Ibu, nih biasa, Dina mau bayar kos buat bulan ini. Nih.
Ih, buat bulanan kos.
Lunas ya, Bu ya.
Waduh, seneng banget deh kalau punya anak kos bayar tepat waktu.
Dina, gini dong. Kamu bilangin sama temen-temen.
Jadi begini Pak RT, rencananya saya akan memperluas wilayah kampus.
Dan sepertinya lahan yang di belakang kampus yang Pak RT punya.
Cocok untuk membangun gedung baru, Pak.
Kalau saya sih, Pak Imron, fleksibel sekali.
Harga nggak jadi masalah.
Yang penting tinggi.
Sama aja tuh Pak Rete. Yang penting harga teh sesuai pasaran gitu atuh.
Ya itulah, penting mah cocok dan ke depannya berkah, itu aja.
Amin. Iya, iya. Asik dong Pak Imron. Nanti di kampus ini makin banyak fasilitas atau ya Pak ya?
Iya, Bu. Supaya kita bisa menerima mahasiswa lebih banyak.
Iya bener tuh, Pak Rete belum apa-apa udah joget gitu.

Dari pintu keluar, Pak, ke sebelah kanan.
Dari pintu ada di sebelah kanan, nah di sebelah kanan ada tukang ojek. Dari situ naik ojek dulu, kira-kira sampai ujung.
Burusutan atau basuh di jalan.
Lagian Pak Rete malu-maluin aja, nggak bisa tahan dulu apa nggak enak ini sama Pak Imron?
Udah di ujung.
Sebentar, Pak Imron ya.
Maaf, Pak Imron.
Biasa kalau habis ada waparete suka jadi nggak bisa ngomong.
Yang pintunya ada berapa? Itu ada.
pintunya ada tiga belas
Masa Allah Pak Rete, dibuka aja yang paling terang, ada kucurannya.
Oh, yang pojok.
Di pojok yang ada pot, di situ.
Situ ya.
Kucing aja beser di pot.
Ngobrol sama orang juga gak kebelet.
Tadi perasaan kosong, gak ada orang.
Ada orang tidak ini?
Eh, ada kunci.
Pak, kalau ke kamar mandi mah pakai sendal atuh, Pak, becek, jabak kotor. Kan kakinya jadi kok.
Gak ada suguhan.
Itu tambah.
Padahal mah gak usah ngeliat.
Maaf, Pak, maaf. Kalau jalan tuh lihat-lihat, pakai mata.
Pak, saya kan udah minta maaf tadi sama Bapak. Kenapa Bapak nyolot?
Wah, Bapak ini nantang saya ya?
Saya nggak takut sama Bapak. Bapak siapa?
Taruh, taruh, taruh.
Pak Rete, nanaonan ieu kenapa jadi berantem sih?
Ih, tinggalkeun sakedeung oge parasea wae. Ah.
Pak Robi, ada apa Bapak ke sini?
Emangnya nggak boleh saya ke sini?
Saya ini masih ketua yayasan. Hah?
Iya, Pak, tapi tolong jangan bikin ribut di sini, Pak.
Eh, bukan ketua yayasannya Pak Imron?
Saya ini ketua yayasan yang asli.
Maaf Pak RT, Bu Ranti.
Pak Robi ini ketua yayasan di sini.
Tapi karena beliau terkena kasus indikasi korupsi.
Saya menggantikan sementara.
Saya ini belum terbukti bersalah.
Tolong bawa Pak Robi ke ruang meeting.
Berani-beraninya kamu ya.
Saya ke sini ini mau bicara sama Pak Imran.
Dan mengambil barang yang ketinggalan.
Pak RT, Bu Ranti, saya tinggal dulu.
Mari Pak Robi.
Geus ka ditu jeung pelong-pelong.
Cabok sia ku aing bolak-balik.
Gua tendang dua kaki, gua yang jatuh nih.
Ya iyalah kalau tendang dua kaki, tendang mah satu aja, Pak Rete.
Juga sih ah.
Udah gak usah diomongin.
Pulang dulu ya, Kak.
Maaf ya adik-adik, tadi Pak Robi lagi buru-buru.
Kenapa sih manyun mulu dari tadi?
Itu tadi anak-anak katanya melihat hantu tanpa berkaki.
Hantu tanpa kaki.
Sumpah, baru aja gue dengerin gosipnya kemarin.
Itu juga gue denger.
Kalian jangan bahas rumor hantu tanpa kaki lagi.
Itu nggak ada buktinya.
Kamu lihat aja sendiri.
Aku nggak mau ke sana lagi deh, takut.
April, aku minjem flash disk rangkuman yang kemarin dong.
Yaudah bentar aku ambil dulu ya.
Udah nggak perlu.
Coba periksa lagi.
Gak ada, udah aku periksa.
Jangan-jangan jatuh atau enggak ketinggalan di kampus.
Ya udah deh, mendingan kita minta tolong sama Kak Dina aja.
Aku pokoknya nggak mau ikut ah. Aku takut.
Lagian aku lapar, pengen makan.
Aku pergi dulu ya.
Gak ada mau nitip kan?
Udah mau ikutan tuh dong.
Mami, Mami, ada Tante Tina.
Ya ada apa sih?
Ibu, nih biasa.
Dina mau bayar kos buat bulan ini.
Ih, buat bulanan kos.
Lunas ya, Bu ya.
Waduh, seneng banget deh kalau punya anak kos bayar tepat waktu.
Kamu bilangin sama teman-teman kampus kamu, suruh pada ngekos di tempatnya Tante Messi Hoba.
Karena nanti kamu akan tante kasih.
Buat bayar uang bulanan lebih murah.
Bilang aja tempat sini lebih bagus kan kamu tahu sendiri, ya kan?
Nanti Dina promosiin ya.
Ya udah, sekarang Dina mau pamit dulu ya.
Mau ada urusan sama Ali.
Ya udah, makasih ya Bu ya.
Mudah-mudahan lebih banyak lagi ya yang ngekos di tempat.
Mami ya. Iya.
Yaudah kita masuk yuk.
Emang dasar aja Pak Retenya emang penakut.
Ke toilet sendirian aja dia halusinasi katanya ngelihat hantu lah gak ada kakinya.
ketengah kami yang penghafal